Karena saya kalah, jadi harus rela dipukul menggunakan pentungan kecil yang mereka sediakan.
Itu sebenarnya kurang lebih sama dengan kelas 2 yang selama ini artinya selama ini dibayarkan oleh para peserta Jaminan Kesehatan Nasional.
Itu juga dibarengi dengan pemeriksaan kualitas makanan.
Jadi power forward atau jadi center gitu.
Itu adalah kejadian di mana ada gabungan di antara keduanya.